Kamu ngapain di sini?
Itu aku nganterin map merahnya, Mas.
Saya suruh Kiki, bukan kamu.
Kiki yang minta.
Saya nggak mau dengar omongan kamu lagi.
Kenapa Mas Al tiba-tiba marah ya?
Padahal kemarin hubungan aku sama dia udah jauh lebih baik.
Dia pasti berpikir aku sengaja nutupin kenyataan.
Kalau aku udah pernah punya anak.
Mbak Andin, Mbak Andin kenapa kenapa yang berdiri?
Mas Al kenapa ya?
Dia marah sama aku karena aku punya anak.
Rena sayang, makan dulu ya.
Ayo dong makan dulu sedikit aja.
Makan dulu ya sayang.
Gak mau.
Tapi kamu harus makan sayang ya.
Papa kan udah janji.
Coba nanti aku tanya El deh.
Di sini nggak ada mama, sayang.
Kamu harus tetap makan dong ya.
Nanti cantiknya hilang.
Jangan ngambek dong. Yuk.
Tapi nanti abis jalan-jalan dari taman.
Rena harus makan ya.
Nanti Oma yang suapin.
Anak pintar, anak cantik. Yuk.
Udah jangan ngambek dong.
Sayang mandinya cepetan ya.
Aku udah siapin sarapan buat kamu.
Halo, selamat pagi Bu Elsa.
Saya dari Bank Bumi Sejahtera ingin memberitahukan.
Bawa tagihan kartu kredit Ibu.
Kalau ibu tidak segera bayar.
Kami dari pihak bank akan datang ke rumah Ibu.
Pak, tenang aja, Pak.
Saya segera bayar.
Baiklah kalau begitu.
Aduh, gimana ya?
Gak mungkin kan gue jual perhiasan lagi.
Kacau kalau Nino tahu.
Gue harus desak Maharatu buat bikin perpanjangan kontrak secepatnya.
Biar mereka segera bayar honor gue.
Mas Al pasti marah nih sama aku.
Karena dia tahu aku udah punya anak.
Aduh, aku telepon dari tadi gak diangkat loh ini loh.
Udah lah wes ya Mbak Andin.
Jangan mondar mandir.
Kiki pusing liatnya.
Nanti Mas Al juga baik lagi kok.
Coba kamu tolong sekarang ke ruang kerja saya.
Cari map warna merah ada nggak di sana?
Kamu cari secara teliti ya.
Kalau sudah ketemu.
Kamu fotoin terus kirim ke saya.
Biar saya cek itu bener apa enggak mapnya.
Andin jangan sampai masuk ruangan saya.
Suruh dia selesaiin tugasnya.
Mas Al nanyain map merah di ruang kerjanya, Mbak.
Yaudah aku bantuin ya.
Mbak Andin kerjain tugas dari masalah yang lain aja ya.
Mana sih map merah?
Ini map merah.
Tapi ini bukan ya.
Ketemu surat hak waris papa saya untuk Roy.
Padahal di situ gue mindahin semua hak waris Roy untuk Rena loh.
Alhamdulillah ketemu bener ini surat.
Itu benar suratnya.
Siapa sih sing naruh meja di sini nih?
Berani-berani nyenggol punggol gua doang.
Mau antar map merah ini ke kantornya Mas Al.
Sih, biar aku aja nganter.
Mbak Andin yang nganter.
Iya, emang kenapa?
Aku sekarang bisa ketemu sama Mas Al.
Aku pengen ngobrol sama dia.
Aku dari tadi tuh gak tenang.
Telepon aku nggak diangkat sama dia.
Tapi kan Mbak Andin nggak boleh pergi ke mana-mana kalau belum selesai kerjaannya disuruh sama Mas Al.
Iya, aku tahu.
Tapi biar nanti aku aja yang ngomong sama Mas Al ya.
Nanti aku bilang kalau misalkan emang aku yang memaksakan diri untuk nganterin map merah itu ke dia.
Udah kamu tenang aja ya.
Udah kalau Mbak Andin mau nganterin ini.
Aku siap-siap dulu.
Oke, Oma mau bikinin mahkota crown yang cantik buat Reina.
Rena tunggu sini ya.
Jangan ke mana-mana ya.
Oma mau tambah bunganya dulu.
Mas, Mas. Lebih Mas.
Hidup, Mas.
Kalau berkas ini penting.
Berarti aku nggak boleh lihat.
Karena ini privasinya Mas Al.
Lebih mesra lagi, lebih mesra.
Senyum, senyum Mas, Mas.
Lebih mesra lagi, Mas.
Oke, kita sekarang pindah spot ya.
Reni, ini tolong dibereskan ya.
Udah, saya aja.
Ini kan berkas.
Waktu Elsa jatuh saat pemotretan dulu.
Mbak, Mbak Elsa, Elsa jatuh.
Operasi pembersihan rahim.
Harusnya kan perpanjangan kontrak saya kan bulan depan.
Soalnya lagi butuh banget honornya untuk sekarang ini.
Saya kan juga udah bertahun-tahun jadi brand ambassador di Maharatu.
Dan sekarang pun Pak Al juga udah jadi suami kakak saya.
Jadi bisa kan?
Baik, Mbak Elsa.
Soal kontrak Mbak Elsa nanti akan saya diskusikan dengan Pak Al ya.
Makasih banyak ya, Mbak.
Kalau honor gue dibayar lebih cepat.
Gue jadi bisa deh bayar semua utang kartu kredit.
Sebentar ya, Mbak ya.
Kamu ke ruangan saya sekarang ya.
Nah, kebetulan nih Pak Al memanggil saya.
Nanti sekalian akan saya diskusikan soal kontrak Mbak Elsa, ya.
Saya tunggu di sini ya.
Ya, kalau gitu saya permisi.
Barusan saya membaca invoice rumah sakit Elsa beberapa tahun lalu.
Padahal saya tahu persis.
Elsa itu belum menikah pada saat itu.
Di kontrak kita sangat jelas tertulis.
Brand ambasador Maharatu.
Sama sekali tidak boleh melakukan perbuatan asusila.
Salah satunya hamil di luar nikah.
Kamu tahu kan?
Apa yang harus kamu lakukan kepada model atau brand ambasador yang menyalahi aturan kontrak?
Saya mengerti, Pak.
Lebih bagus di sebelah sini nih, Mas.
Eh, Ibu mau ke mana?
Tadi kan di sini, Bu.
Iya, di sini sekarang gak ada, cari-cari Rena.
Yaudah, kita cari yuk, Bu.
Sana, Bu, yuk, yuk.
Tatap-tatapan Mas pelukan.
Udah cari ke sana? Udah, Bu.
Nggak ada. Ke mana ya Rena?
Ya.
Baru aja Pak Al bilang ke saya.
Soal kontrak diputuskan untuk
Tidak diperpanjang lagi.
Ini maksudnya gimana sih?
Alasannya apa, Mbak?
Karena Mbak Elsa terbukti.
Pernah hamil di luar pernikahan.
Dan membohongi perusahaan.
Ini pasti Mbak Andin yang bocorin soal ini ke Pak Al.
Baru aja Pak Al bilang ke saya.
Soal kontrak Mbak Elsa sebagai brand Ratu Ambasador.
Diputuskan untuk tidak diperpanjang lagi.
Maksudnya gimana sih?
Alasannya apa, Mbak?
Karena Mbak Elsa terbukti.
Pernah hamil di luar pernikahan.
Dan membohongi perusahaan.
Dari mana Pak Al bisa tahu?
Kalau gue pernah hamil.
Tolong kasih tahu Roy untuk tanggung jawab.
Aku nggak mau sampai.
Mama papa tahu soal ini.
Ini pasti Mbak Andin yang bocorin soal ini ke Pak Al.
Saya mau ketemu sama Pak Al.
Pak Al sedang tidak bisa diganggu.
Tadi kan Mbak habis ketemu sama dia.
Berarti bisa dong.
Ya, tapi tetap aja Pak Al sedang tidak bisa diganggu, Mbak.
Saya ketemu sama Pak Al bukan sebagai model brand ambasadornya.
Tapi sebagai adik iparnya harusnya bisa dong.
Kalau gitu silakan.
Mbak Elsa temui Pak Al di rumahnya saja.
Kalau kontrak gue nggak diperpanjang.
Gimana cara gue bayar utang kartu kredit?
Totalnya kan ada 500 juta.
Tolong tunjukin kartu pekerjanya. Oh, saya udah.
Soalnya dulu saya sempat kerja di sini, tapi sekarang.
Mohon maaf Mbak, nggak ada ID card, Mbak nggak bisa.
Masuk. Bu Andin, selamat siang, Bu. Mau ke tempat Pak Al ya, Bu ya? Iya, mau ke tempat suami saya.
Kamu gimana sih?
Ini Bu Andin.
Istrinya Pak Al.
Kalau begitu silahkan masuk, Bu.
Silakan, Bu. Kebetulan ketemu lo di sini.
Gue pengen ngobrol sama lo. Elsa.
Tarik-tarik sama siapa tuh?
Itu perempuan mukanya gue kayak pernah lihat, tapi di mana ya?
Rosa apa lagi sih?
Kenapa? Kamu mau ngebahas soal kolam renang?
Udah berapa kali sih Mbak bilang itu cuma salah paham.
Ini soal kontrak gue sama Maharatu.
Apa sih?
Sok baik, sok malaikat.
Padahal lo benci kan sama gue, lo mau ngancurin gue kan? Iya kan?
Maksudnya apa sih, Mbak gak ngerti sama.
Gak usah munafik.
Pak Aldebaran udah mecat gue dari Maharatu.
Dipecat kenapa?
Karena lo udah bongkar rahasia gue.
Apaan sih, lepasin!
Lo berani mau nampar temen gue?
Hah? Mau buat apa?
Oh, pantesan gue pernah lihat.
Pergi dulu jauh-jauh dari sini deh.
Kayak nantang-nantangin, pakai diancam.
Temen gue. Lu kalau mau ngancam dia lu.
Lo semuanya pada.
Tangan, demen banget main.
Saya lagi sibuk soalnya.
Kamu ngapain di sini?
Itu aku nganterin map merahnya, Mas.
Saya suruh Kiki, bukan kamu.
Kiki yang minta kamu ngantar ke sini.
Aku sendiri kok Mas yang maksa, Mas.
Aku sendiri yang mau nganterin map merah ini, Mas.
Tolong kamu jangan marah sama Kiki ya.
Kan aku ke sini juga sekalian mau ngobrol sama kamu.
Nggak ada yang perlu diomongin.
Saya sibuk. Keluar.
Kamu marah mas sama aku?
Karena aku punya anak.
Kenapa aku gak cerita sama kamu dari awal?
Karena aku rasa itu kenangan yang paling sedih.
Cukup!
Bisa diem kan?
Ini gimana ya, Mama juga gak ngerti.
Ya, Mama juga nggak tahu ini.
Aduh, coba kamu jelaskan ke anak saya.
Terus Nonrena sama ibu.
Ternyata pas saya balik lagi.
Nonrena udah gak ada.
Kamu udah cari ke mana aja?
Saya udah nyari sekitaran taman, Pak.
Tapi nggak ada juga.
Taman dekat rumah, Pak.
Taman Teratai Wangi.
Yaudah, saya ke sana sekarang ya.
Gak usah ikut campur urusan saya.
Oh, ada-ada aja lagi pakai mogok.
Kenapa bisa sekarang sih?
Di Taman Terataiwangi.
Yaudah kalau gitu saya tunggu di sini ya.
Lagi cari papa kamu?
Nah, duduk dulu.
Gak tahu, Om.
Mama yang cantik.
Tahu di mana rumah.
Tapi Rena mau nggak makan es krim?
Yaudah, kita cari es krim ya.
Aneh, padahal aku baru pertama kali ketemu dengan anak ini.
Tapi kenapa rasanya begitu dekat?
Rena gimana, Ma? Udah.
Aduh, Al, Mama khawatir sekali sama.
terserah aja gue
Mama jangan mikir kayak gitu.
Rena pasti baik baik aja, Ma.
Rena pasti ketemu.
Percaya sama Al.
Mama jangan mikir yang macam macam ya.
Kita cari Rena bareng bareng, Ma.
Pokoknya mama gak akan bisa tenang sebelum Rena ketemu.
Mama tenang ya.
Udah dulu ya, Ma.
Kamu di mana sih, Rena?
Cobain, enak gak?
Teddy bearnya om pegang ya.
Rena, om mau nanya.
Rena tinggal di mana?
Itu kan gak jauh dari sini.
Nanti Om antar ya.
Yaudah kamu makan.
Kita jalan ya.
Enak banget apa enak aja?
Mama, Rena hilang sekitaran Taman Taratewangi.
Gue tanya orang aja deh.
Mas, permisi saya mau nanya.
Tadi ada anak kecil di sini nggak mungkin beli es krim atau apa gitu?
Tadi sih ada anak kecil di sini.
Mas Al segitu marahnya sama aku.
Kalau aku jelasin soalnya ini, dia jadi tambah lebih marah.
Ya Allah, gimana ya?
Supaya bikin Mas Al jadi nggak tambah marah.
Nggak usah, Pak, saya bisa sendiri kok.
Yaudah kalau gitu. Hati-hati ya, Bu.
Rena, rumahnya yang mana? Kita sudah di Aglonema Resident nih.
Lain kali jangan pergi ke mana mana sendiri ya.
Betul ibu ini omanya Reina?
Anda siapa ya?
Tadi saya nggak sengaja ketemu dengan Reina.
Makanya saya cari alamatnya dan.
Terima kasih ya.
Sudah antar Rena pulang.
Aduh, saya khawatir sekali.
Ya udah kalau gitu saya pamit, Bu, ya.
Om pamit ya.
Dadah, Om Baik.
Dadah juga Rena.
Once again, thank you.

Papa tuh khawatir sama kamu.
Papa udah pulang.
Iya, udah sayang.
Papa udah pulang.
Ketemu di mana tadi, Ma?
Tadi ada laki-laki anterin Rena pulang.
Terus orangnya di mana sekarang?
He just left, baru pergi sebelum kamu datang.
Syukur sekali sih.
Aduh, mama khawatir, pusing.
Jangan suka kabur kaburan lagi ya.
Kalau ke mana-mana.
Bilang sama susternya ya.
Maaf kalau saya mengganggu.
Iya Bu, nggak apa-apa.
Ini Pak Al.
Kami dari pihak panti.
Akan melakukan kunjungan ke rumah Pak Aldebaran besok.
Karena ini bagian dari pengawasan kami selama 6 bulan ini.
Oh iya, begitu ya, Bu.
Iya, besok ya.
Tapi jangan cuma Pak Al loh.
Kami juga ingin bertemu dengan istri Bapak.
Karena kami ingin tahu seperti apa mamanya Rena.
Baik, Pak Al, terima kasih, Pak Al.
Terima kasih banyak juga ya, Bu.
Ya, liftnya rusak.
h apenas untuk kamu
Yuk.
sampai jumpa lagi
Kenapa ketika dekat dengan Reina?
Ada rasa yang berbeda.
Seperti bahagia tapi.
Jangan, jangan panik.
Istrinya Pak Al.
Ini kayaknya saya kejebak di lift deh.
Apa? Ibu Andin terjebak di lift.
Di lantai berapa, Bu?
Saya nggak tahu nih lantai berapa.
Karena displaynya mati, Pak.
Pak, tolong cepetan ke sini, Pak.
Ibu tenang aja.
Saya akan segera cari bantuan.
Istri Pak Al.
Terjebak di lift.
Dan liftnya mati.
Aku harus telepon Mas Al.
Ya Allah, gak ada sinyal lagi.
Ini buat di tab 4 ya?
Pikiran Andin terus ya?
Beresin, Pak. Tolong bawa ke sana.
ada apa ya
Ya. Ma. Gimana, Pak? Ma, aku pergi bentar ya, aku ke tempatnya Andin ya. Aku telepon Andin gak.
Angkat-angkat, aku kepikiran terus sama Andin nih. Nah, sebentar aja. Pa, kamu nih gimana sih? Kemarin kan udah dari rumahnya Andin, masa hari ini ke Andin lagi? Papa, kamu kan harus
Mengelola restoran ini, nanti tanggung jawab sama Al gimana? Aku tahu, ini cuma sebentar aja, Ma.
Perasaanku nggak enak. Kamu tolong urusin, kamu liatin pegawai-pegawai yang ada ya. Sebentar aja.
Oke? Papa, udah deh. Andin itu udah punya suami. Jadi tanggung jawab suaminya untuk jagain Andin. Dan
Tugas Papa itu adalah mengelola restoran ini. Oke sayang, boleh jalan ke mana-mana di sini aja.
Aduh, si Andin ngapain lagi? Ngerepotin aja.
Lift udah lapor engineering? Sudah, Pak Al. Itu mereka, Pak Al. Sekarang kita lakukan evakuasi. Cek semua lift di setiap lantai ya.
Kok mukanya cemberut gitu?
Nih, Mama lihat nih, Ma.
Aku nggak dapet nilai sama sekali.
Ini semua gara-gara Mbak Andin.
Semalam dia nggak mau bantuin aku ngerjain sih.
Udah gitu aku dihukum lagi.
Hormat bendera 5 jam.
Jam dari mana?
Orang kamu dihukum cuma 1 jam doang kok.
Kenapa kamu gak bantuin adik kamu?
Soalnya kan aku belajar, Ma.
Mau ulangan, jadi aku gak sempet.
Kamu sengaja supaya Elsa nggak dapat nilai.
Jadi cuma kamu doang nanti yang dipuji-puji sama papa.
Karena kamu udah bikin Elsa dihukum 5 jam.
Mama kasih buat kamu dua kali lipat.
Jam di dalam gudang.
Jangan, aku takut.
Ya, ini semua gara-gara kamu.
Anak yang gak mau peduli sama sekali sama adiknya.
Kosong, Pak. Kita cari ke tempat lain, Pak.
Lantai atas.